Kita ke informasi selanjutnya. Menyambut bulan puasa yang sebentar lagi tiba,
Puluhan santri dari berbagai pondok pesantren di Tulungagung menggelar pertandingan sepak bola api.
Selain menjaga tradisi, sepak bola api juga digelar untuk meningkatkan tali silaturahmi.
Menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Ada pemandangan menarik di lapangan Pondok Pesantren Panggung, Tulungagung pada Selasa malam.
Lapangan yang biasanya sepi dan gelap gulita pada malam hari menjadi terang dan ramai oleh sorak-sorai para santri.
Ya, malam ini sedang digelar pertandingan sepak bola api antar santri sepondok pesantren.
Sepak bola api sengaja digelar selain untuk menyambut bulan suci Ramadan.
Juga untuk merayakan libur sekolah atau akhirussanah pondok pesantren.
Juga sebagai ajang olahraga bagi santri di pondok pesantren.
Aturan dan teknik sepak bola api tidak jauh beda dengan pertandingan sepak bola pada umumnya.
Yang membedakan hanyalah para pemain tidak menggunakan sepatu atau alas kaki.
Bahkan bola yang digunakan yaitu buah kelapa kering yang sudah direndam dengan minyak tanah kemudian dibakar.
Sepak bola api ini termasuk olahraga yang berbahaya.
Sehingga para pemain harus punya trik dan keterampilan khusus.
Serta tidak lupa memanjatkan doa agar tidak terluka saat bertanding.
Ya cuman mentalnya aja, Pak.
Takut nggak kena api?
Tradisi santri Pondok Pesantren Panggung di Tulungagung ini digelar tiap tahun sebagai salah satu upaya.
Untuk melestarikan warisan dari leluhur agar tidak punah.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.